Sementara jelang bertemu Kamboja di laga terakhir penyisihan Grup A Piala AFF nanti malam,
Timnas U16 akan melakukan rotasi pemain.
Pelatih Fahri Husaini akan menyimpan 5 pemain inti dan fokus pada pertandingan semifinal.
Latihan persiapan akhir tim nasional U16 jelang menghadapi tim nasional Kamboja.
Terus dimatangkan pelatih Fahri Husaini di lapangan Stadion Jenggolo, Sidoarjo.
Dalam persiapan ini, Fakhri Husaini tak hanya memfokuskan penyelesaian akhir bola-bola mati.
Tapi juga strategi penyerangan lawan.
Dirinya juga telah merotasi sejumlah pemain inti yang akan fokus pada babak semifinal.
Dan laga final Piala AFF U16 Grup A.
Meski sudah dipastikan akan lolos ke semifinal.
Namun timnas U16 tetap akan merebut poin penuh atas tim nasional Kamboja nanti malam.
Mereka perlu recovery, mereka perlu istirahat yang lebih banyak lagi karena pertandingan.
Kami sudah lolos ke semifinal.
Tentu laga di semifinal jauh lebih ketat lagi, jauh lebih berat lagi.
Saya perlu pemain-pemain yang lebih bugar lagi untuk pertandingan semifinal.
Selama berlaga di AFF 2018, timnas U16 memiliki rapor mengesankan.
Empat laga grup A dilewati dengan hasil sempurna.
Yakni 4 kemenangan berturut-turut.
Sementara tim nasional Kamboja sendiri dipastikan tidak akan lolos.
Dalam babak semifinal setelah berada di posisi keempat di bawah Myanmar dan Vietnam.